Kita ke informasi selanjutnya, KPU Brebes menemukan seorang pendaftar calon legislatif yang diusung oleh dua partai berbeda.
Calon anggota Badan Legislatif itu dicalonkan Partai Nasdem sekaligus Golkar.
Dalam verifikasi pada Sabtu, KPU menemukan dokumen calon legislatur atas nama Sri Wahyuningsih yang dicalonkan Partai Nasdem dan Partai Golkar.
Saat ini KPU masih memeriksa kelengkapan dokumen atas nama Sri Wahyuningsih tersebut.
Di Partai Golkar, Sri Wahyuningsih menempati nomor urut 5 dan pada Partai Nasdem menempati nomor urut 8.
Dua parpol ini menempatkan Sri Wahyuningsih pada daerah pemilihan Brebes 6 meliputi Kecamatan Wanasari dan Bulukamba.
Dokumen persyaratan pencalekan Sri Wahyuningsih ini hampir semuanya sudah lengkap.
Persyaratan ini dibuat tersendiri di masing-masing partai itu.
Sebagai contoh, SKCK dan surat keterangan tidak pernah menjalani surat hukuman pidana dari pengadilan negeri terlampir secara lengkap di dua parpol itu.
Dan surat keterangan dari pengadilan untuk berkas pencalekan di Partai Nasdem dibuat pada tanggal 6 Juli 2018.
Sedangkan untuk Partai Golkar dibuat pada tanggal 16 Juli 2018.
Sri Wahyuningsih memiliki KTA Nasdem dan Golkar.
Semua KTA ini dilampirkan terpisah sebagai dokumen syarat pencalekan.
Wanita ini juga melampirkan surat pernyataan bakal caleg di masing-masing parpol dan ditandatangani di atas materai.
Kita baru ketemukan ketika verifikasi ya, ternyata memang.
Ada salah satu bacaleg yang diajukan oleh dua partai yang berbeda.
Padahal sesuai dengan PKPU yang ada, caleg itu hanya diajukan oleh salah satu partai saja.
Tentu ini tidak memenuhi syarat.
Dokumen-dokumennya sendiri apakah dibuat secara sengaja?
Ya, dokumen-dokumennya sendiri dari dua partai itu hampir semuanya sudah lengkap ya.
Mengenai langkah yang akan diambil terhadap caleg Sri Wahyuningsih,
KPU Brebes masih melakukan koordinasi dengan KPU Jateng.